Maafkan saya, Pak Haji Badrun.
Terserah kamu.
Kayaknya kamu lebih senang lumpuh di tempat tidur ini.
Kamu kan tahu siapa Haji Badrun.
Biar aja, Bu.
Biar dia mendapatkan pelajaran.
Tidak semua orang bisa diperlakukan seperti itu.
Ibu jangan khawatir ya.
Biar itu jadi urusan saya.
Dengan Pak Haji Badrun.
Sekarang juga kalian pergi ke rumah Mbah Jambrong.
Bikin agar penyakitnya.
Tambah parah. Loh, memangnya kenapa?
Apa, Bos? Dia menolak, Bos. Kamu pakai.
Nanya segala. Pergi! Sekarang, Bos? Bukan sekarang.
Depan. Ayo sekarang! Jalan kaki nih, Bos. Oh, kamu mau saya pecat? Ayo sekarang! Iya, Bos. Brengsek. Tunggu pembalasan Lilis. Kamu akan menyesal menolak. Silakan, Mas. Terima kasih. Terima kasih. Oh ya, Vel. Bagaimana dengan keadaan Bapak? Apakah dia sudah lebih tenang? Alhamdulillah sudah baikan, Kang. Dan sepertinya Bapak sudah bisa menerima peristiwa itu.
Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan saja dengan adanya musibah ini tidak mengganggu rencana pernikahan.
Kita ya, Kang. Insya Allah tidak, Kang. Astagfirullahalazim. Kok saya bisa jadi lupa seperti ini ya, Kang?
Loh, memangnya ada apa, Vel? Kang, setelah makan siang ini, tolong Akang antar Vela ya ke rumahnya Teh Eis.
Sekalian Akang lihat apa penyakitnya Teh Eis. Insya Allah. Tapi memangnya ada apa dengan Teh Eis?
Teh Eis tiba-tiba lumpuh, Kang.
Itu rumahnya.
Ibu, kenapa lagi dengan Teh Iis, Bu?
Nang Aisyah sakitnya tambah parah.
Akang, ditolong atuh Teh Eisnya.
Kerjaan makhluk yang di.
Dilaknat Allah. Apa maksud Akang?
Kenapa begitu tega orang menyakiti Ois?
Insya Allah, Bu.
Dengan seizin Allah.
Saya minta tolong dibantu doa ya, Bu ya.
Bacakan ayat kursi berkali-kali.
Rupanya ada anak muda yang ingin mengadu kekuatannya denganku.
Siapa dia, Mbak?
Sepertinya calon menantu sainganmu.
Tapi tenang saja, Badrun.
Dia tidak akan mampu mengalahkan jin.
Rasakan.
akhir dari anak anak belakang
bencana bagi dia
dia bisa menghubungi
Tuh.
Pergi.
Sebelum kamu terbakar oleh ayat-ayat Allah.
Saya akan pergi.
Ampun tuanku.
Hamba tidak sanggup.
Hamba hampir terbakar oleh.
Pemuda itu. Apa?
Anak baru kemarin kamu sudah kalah.
Hamba tidak sanggup melawan orang beriman.
Apalagi tubuhnya selalu dibasuh.
Dengan air
Selalu membaca ayat.
Kalau begitu kamu pergi dari sini. Tidak ada gunanya lagi kamu tinggal di sini. Dasar setan.
Bang, pergi!
Alhamdulillah. Istri.
Penting saat ini adalah kesembuhan dari Teh Eis.
Dan memang ada baiknya juga.
Bila Bapak berhati-hati.
Apa iya gara-gara soal manggung?
Jadi kalap seperti itu.
Setan memang gampang sekali menjerumuskan seseorang, Pak.
Apalagi kalau orang itu memang jauh dari tuntunan Allah.
Bapak juga mesti hati-hati.
Karena kalau orang sudah kalap,
Dia akan melakukan apa pun.
Meskipun itu bertentangan dengan hukum Allah.
Bapak sudah putuskan.
Akan melakukan tirakat itu.
Untuk apa, Pak?